Kita mau nyari makanan lagi ndak, Pak? Buat buka. Ibu aja ya. Lah, Bapak ndak ikut toh? Ya, Bapak kan lagi nyiapkan.
Pak. Cuma beli gorengan, kolak, sama es campur. Lah, makanan beratnya apa? Bapak.
Pikir-pikir mau beli bihun goreng juga supaya nggak langsung makan nasi, Pak. Ojek, Pak. Iya, ke Gang 9. Iya, ya. Pur, bawa. Bawa aja, Jack, yang narik ya.
Gue lagi mager. Apaan tuh mager? Gak gaul lu. Males gerak. Pastelnya mau ditaruh di tempat
Yang ambil. Lo goreng lagi nih risolnya. Kok Tati sih, Mak? Ya, kan kerjaan.
Lu udah beres. Lagian cuma ngambil kotak doang. Bang, bang, stop, bang, bang, stop. Iya. Bang, beli timun suri di mana? Tadi di jalan, Bang. Oh, enak ya buka puasa.
Es timun suri. Iya bang, tapi kebanyakan. Lah, kalau kebanyakan ngapa belinya dua? Tadi saya beli satu, tapi nggak ada.
Kembaliannya, jadi dikasih dua. Kalau gitu saya beli satu deh, Bang. Abang mau? Iya. Ini Bang, ambil aja, nggak usah beli. Benar? Bener Bang, daripada mubazir. Alhamdulillah, yaudah, makasih. Makasih Bang ya. Iya, sama-sama Bang. Pak, minta uang, Pak. Uang? Buat apa? Ini kan bulan puasa, kamu kan nggak jajan. Buat main sepeda. Main sepeda? Kan kamu nggak
Buat apa? Buat nyewa sepedanya teman. Nyewa. Ada apa ini? Ada apa toh ini?
Ini loh Bu, Bagas.
Dia mau main sepeda.
Buat nyewa sepeda temennya.
Nyewa sepeda temennya.
Elah adalah, Bagas, kamu itu jangan begitu.
Sering-sering minjem sepeda temen.
Malu, Bagas, malu.
Bapak, Bapak punya duit toh?
Buat apa, Bu?
Buat beliin Bagas sepeda baru.
Supaya nggak sering minjem sepeda teman-temannya.
Malu, Pak, malu.
Pak, beliin ya, Pak.
Jangan lupa telepon laki lo.
Bang Ojak disuruh ngapain, Mak?
Nih yang buat buka puasa.
Kebeneran lo pulang.
Kebenaran apa, Mak?
Keluarin meja dah buat naruh pastel sama bihun.
Tuh timun suri mau dikemanain?
Lo, Dro. Iya, Det.
Buburnya sudah beres.
Bentar lagi mateng.
Kalau saya sih udah beres semua.
Lo mah enak.
Ada bini lo, ada yang bantuin.
Emangnya situ mau dibantuin?
Bini lu mau bantuin gua?
Bukan, bukan istri saya.
Saya yang mau bantuin.
Masih kuat puasanya?
Kalau udah gak kuat.
Gue beliin makanan nih.
Biarpun tenaga gue udah habis.
Tapi gue masih punya iman buat ngejalanin puasa.
Mot, asal lu tahu ya, Mot.
Bukan sekedar nahan makan, nahan minum.
Kok Mas Pur nyontek?
Itu kan tadi omongan Bang Ojak.
Mau bantuin situ apa lagi?
Bubur kacang hijau udah mateng.
Ketan hitam udah mateng.
Santan udah mateng.
Ya lo bantuin doa aja lah.
Ntar sore dagangan gue laku.
Mudah-mudahan dagangan situ laris.
Di Semarang si Kasman lagi apa ya?
Lagi bikin cendol kali.
Buat calon mertuanya buka puasa.
Kalau dia sih enak, Det.
Mestinya juga kita libur bulan puasa.
Ya kita harusnya libur, Bro.
Biar puasa kita lebih tenang jalaninnya.
Kalau saya nggak dagang.
Saya malah nggak bisa tenang, Det.
Lah istri saya bakal minta ini itu buat lebaran.
Kalau saya nggak dagang.
Mau beli pakai apa, Det?
Ngapain lu, Din? Saya numpang.
Duduk, Pak Haji.
Kagak puasa?
Haji jangan nuduh sembarangan. Emang.
Kecil. Iya.
Gokil.
kita harusnya berpengalaman
kalau kita enggak dagang
kita harusnya berpengalaman